Raja Swedia Carl Gustaf bersama Ratu Silvia tiba di stasiun Kota Bandung Rabu siang.
Rombongan kemudian menuju ke pendopo Wali Kota Bandung.
Dengan menggunakan kereta api eksekutif Parayangan yang ditambah gerbong kereta api wisata,
Raja Gustaf bersama Ratu Silvia tiba di stasiun Kota Bandung pukul 11.45 siang.
Kedatangan rombongan Raja Swedia ini disambut Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan.
Bersama Wakil Wali Kota Bandung Oded M. Daniel.
Rombongan Raja kemudian menuju pendopo Wali Kota Bandung bertemu dengan Wali Kota Ridwan Kamil.
Dan kini kita menuju Bandung, Jawa Barat bersama koresponden CNN Indonesia Robi Sofyan Amin.
Apa agenda kunjungan Raja Carl Gustaf ke-16?
Dan Ratu Silvia dari Swedia ke Bandung.
Ya, selamat siang, Amel.
Tadi setelah sampai di stasiun Kota Bandung disambut oleh Gubernur Jawa Barat Ahmad Heriawan.
Dan Wakil Wali Kota Bandung, kemudian dilanjutkan ke Pendopo Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Di tempat ini mereka melakukan jamuan makan.
Siang bersama dengan rombongan dan juga bersama dengan para tentunya pemerintah Kota Bandung.
Nah, selain dari itu, hadir juga di pendopo Wali Kota Bandung ini adalah supporter dari Persib Bandung, yaitu Viking.
Nah, bersama dengan Viking kemudian Raja Swedia Carl Gustaf, kemudian bersama dengan Ratu foto bersama Viking.
Nah, ini yang menarik.
Mereka kemudian tertarik untuk bertemu Viking? Karena Viking merupakan leluhur daripada Raja Carl Gustaf.
Nah, ini yang kemudian mereka penasaran kenapa ada nama Viking di Kota Bandung gitu.
Dan cukup berkesan mereka bertemu dengan supporter.
Usai kemudian bertemu dengan Viking, rombongan melanjutkan menuju ke alun-alun Kota Bandung.
Di sini sudah ada warga masyarakat Bandung yang berkumpul dan kemudian setelah berkomunikasi.
Beberapa saat rombongan melanjutkan kemudian kunjungan ke Museum Asia Afrika.
Nah, dari Museum Asia Afrika beberapa saat yang lalu sudah selesai dan saat ini rombongan melanjutkan ke Institut Teknologi Bandung.
Dan rencananya di ITB ini ada beberapa hal penting yang nantinya akan dilaksanakan di tempat ini.
Selain dari kunjungan biasa, mereka juga ada rencana.
Kerjasama terkait dengan Kerajaan Swedia bersama dengan Institut Teknologi Bandung.
Sementara itu informasi dan saya nanti akan mengupdate apa hasil dari pertemuan dengan teman-teman yang ada di ITB.
Kembali ke Jakarta.
Lalu Robi, apakah ada persiapan khusus dari Pemkot Bandung ataupun Pemprov Jawa Barat dalam penyambutan Raja Swedia ini?
Ya, sepertinya kita ada gangguan sinyal.
Terima kasih Roby atas laporannya, selamat bertugas kembali.
Raja Swedia Carl Gustaf bertolak ke kota Bandung. Raja dan rombongannya ke Bandung menaiki kereta wisata Bali.
Raja Swedia khusus memilih Bandung karena dinilai progresif dalam pembangunan sebagai kota pintar atau smart city.
Di hari terakhir kunjungannya di Indonesia, Raja Carl Gustaf mengunjungi kota Bandung.
Dari Jakarta, Raja dan rombongan menaiki kereta dari Stasiun Gambir.
Sedikitnya 500 personel gabungan dari pasukan keamanan Stasiun Gambir dan pasukan pengamanan Presiden dikerahkan untuk proses sterilisasi.
Penumpang yang ingin naik ke peron harus melewati metal detector di pintu utara.
Raja didampingi Ratu Silvia tiba di Stasiun Gambir pada pukul
raja dan rombongan menaiki kereta khusus wisata bali dan prioritas yang dirangkaikan dengan argo parayangan
Raja dan rombongan menaiki kereta khusus wisata Bali dan prioritas yang dirangkaikan dengan Argo Parahyangan. Sehingga
Dalam rangkaian kereta tersebut masih ada penumpang biasa yang turut dalam perjalanan ke Bandung.
Untuk Argo Parahyangan KA22 yang berbeda pada hari ini, kita ikutkan ya dua gerbong kereta api wisata.
Namanya kereta Bali dan kereta Priority.
Di mana dua gerbong kereta ini merupakan khusus untuk kereta berwisata.
Jadi masih ada penumpang sebanyak 4 gerbong kelas eksekutif.
Jadi kurang lebih ada 200 penumpang.

Raja Gustaf memilih Bandung karena dinilai progresif memajukan Bandung dengan konsep integrasi Smart City.
Raja ingin melihat perkembangan riset dan teknologi di Bandung.
Salah satunya terkait pemanfaatan limbah sampah sebagai energi terbarukan.